Berapa lama, even klubnya pun penantian berapa lama untuk juara kan kita nggak tahu apa aja yang.
Karenanya sekarang sangat sangat diproteksi.
Tapi sebelum itu kita bahas dulu nih.
Pelatih legend lah di sini lah.